10 kontingen PON 19 memprotes panitia penyelenggara cabang olahraga yudo di Gelanggang Olahraga Saparua, Bandung pagi tadi.
Mereka kecewa dengan kinerja perangkat pertandingan.
Kontingen Jawa Timur bahkan memboikot pertandingan hari ini.
Kontingen cabang olahraga judo yang memprotes keputusan wasit pertandingan.
Melakukan pertemuan dengan panitia pelaksana pertandingan judo di Gor Saparua, Bandung, Senin 19 September.
Dalam pertemuan tertutup itu, mereka juga menyerahkan surat protes terhadap kepemimpinan perangkat pertandingan.
Yang dinilai memihak tim tuan rumah, Jawa Barat.
Pasca pertemuan, salah satu kontingen yakni Jawa Timur tetap memboikot pertandingan hari ini untuk nomor beregu putra-putri.
Mereka berkukuh meminta panitia penyelenggara menganulir keputusan wasit.
Dalam pertandingan kelas Juno Kata Putri, Nageno Kata Putra, dan kelas 70 kg.
Hasil pertemuan yang difasilitasi panitia penyelenggara.
Oleh VP PJSI juga, kemudian tim delegate dari PP PON, bahwa kesepakatan yang sekarang.
Kami beberapa daerah tetap tidak mengikuti Pergub ya, karena.
Tidak ada pastian tentang wasit yang memimpin dalam arti kualitas mereka.
Kemudian tuntutan dari Jatim adalah diminta nomor Nagino Kata.
Ya, kata putra, judo kata kata putri, dan kelas 70 kg untuk status quo.
Meski diprotes, panitia pelaksana mengaku pertandingan judo.
Tetap akan dilangsungkan.
Pihak panitia pelaksana juga menyatakan tidak dapat memproses tuntutan status quo.
Dari kontingen Jawa Timur dan menyerahkannya ke Dewan Hakim PON.
Tadi kan akan dilanjutkan, hanya kita butuh waktu jam berapa akan kita mulai itu aja.
Untuk kontingen sendiri ada yang boikot gimana?
Yang menyatakan tidak ikut bergu.
Jatim. Jatim saja. Untuk yang lain gimana?
Yang lain belum ada pemberitahuan apa-apa untuk.
Sementara itu, akibat adanya protes tersebut, pertandingan judo kelas beregu putra dan putri.
Yang seharusnya dimulai pada Senin pukul 8.30 diundurkan.
Freddy Bangun, Bandung.